Setan! Eh, Glenn, aku bukan setan, aku Laura.
Tau gak sih?
Muka lu hitam banget sih.
Udah.
Oncom beran apaan tuh?
Comberan hidung lu tuh.
Lu mukanya kayak setan deh.
lo lah pake ini
Laura, sebelum gue lupa ya.
Tadi gue ke sini sebenarnya mau ngebantuin lo.
Ayo udah. Ini.
Gue harus bilang bahwa gue sebenarnya juga suka sama lo.
lo mau gak jadi pacar gue
gue.
Aku mau jadi pacar kamu.
sorry aku terlalu hapi
Aku mau jadi pacar kamu.
Lu kok nangis?

Banget sih pacar kamu.
Jadi sebelah.

Berarti ini kan hari yang spesial nih.
Kita harus rayain.
Buat kita berdua.
Buat buka puasa, mau nggak?
Ya udah deh, kalau gitu gue pergi dulu ya.
Kalau nyalain kompor kamu harus hati-hati.
Woi.
Tolong, tolong, tolong. Ada yang mau maling, ayo.
Belum juga maling.
Teriakin maling lagi.
Rezeki emang gak ke mana-mana.
Heh, maling lo ya? Hah? Enggak, bukan. Ketangkep lo ya. Ketangkep lo sekarang ya. Ketangkep lo ya.
Ampun, ampun, ampun, ampun. Lu eh?
Lu ngapain lu pegang-pegang gua, ha? Lu kira gua maling? Gua tuh rocker nih.
Eh, yang maling itu udah pergi tuh. Maling udah kabur. Makanya jangan cuma badan doang yang
Lu gedein, otak lu juga, mata lu juga. Ngeliat yang bener.
Ini hansip geblek banget sih. Bar!
Malingnya udah kabur.
Masih hidup sih?
Katanya mau bawa ayam goreng.
Iya, mendingan yang masih hidup.
Yang udah jelas dia fresh.
Dia nggak ada penyakit.
Kalau yang udah goreng udah mati, kita kan nggak tahu.
Dia ada penyakit atau enggak.
Tapi kok bau amis sih, bau banget.
Namanya aja ayam hidup ya pasti amis lah.
Kalau amis justru berarti dia fresh, dia nggak ada penyakit.

Aduh, Glenn.
Nih gue berdoa.
Gue selesai berdoa.
Udah deh, lu jangan manja deh.
Kamu cari ke situ.
Cari ke situ, oke?
Udah, udah. Pak, Pak.
Kita harus lewat jalan pintas. Situ tuh, situ, cepetan, cepetan.
Oh, baik, Neng.
Lu mau ke mana lu? Bayarannya mana?
Ih, Pak, aku tuh sibuk, oke?
Aku harus nangkep ayam, jadi nanti aja.
Kalau aku ditangkap ayamnya baru aku bayar, oke?

Bayarannya mana buruan?
Ih, lagi sibuk tau.
Eh, mau ke mana lo?
Awas lo, jangan kabur.
Loh, oh my gosh, kabur.
Nek, mau ke mana? Jangan kabur.
Lu nggak tahu kan apa yang gue bawa?
Lumayan buat buka puasa.
Ini mah buah doang kali.
Ki, lu berguna dong jadi anak.
Bagaimana nggak berguna, Be? Bersyukur punya anak ganteng.
Dari siapa?
Babenya tukang cukur.
Gantengan siapa?
Suara apaan, Be?
Suara apa itu?
Jangan-jangan maling, Be.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.